Dan dua kecelakaan lalu lintas terjadi di dua daerah di Jawa Timur.
Di Ponorogo, karena menghindari motor, sebuah truk masuk sungai.
Akibatnya seorang penumpang truk tewas, sementara 4 penumpang lainnya luka-luka.
Sementara itu di Gresik diduga karena sopir mengantuk, sebuah angkot beradu muka dengan dump truck di jalur yang berlawanan.
Proses evakuasi jasad Keto yang tewas terseret banjir ini pun berlangsung dramatis.
Bahkan polisi dan warga terpaksa beramai-ramai nyemplung ke sungai untuk mengevakuasi jasad korban.
Sementara empat penumpang lain masing-masing Yanto, Tolo, Jaswadi dan Agus warga desa Tegal Ombo.
Kecamatan Kauman, Ponorogo, Jawa Timur langsung dilarikan ke rumah sakit.
Kecelakaan maut sebuah truk engkel ini bermula ketika semua korban pulang dari Kecamatan Sampung untuk memasang tenda acara pernikahan.
Saat sampai di tikungan Desa Nambaan, Kecamatan Sukorejo,
Truk yang dikemudikan Jemadi langsung banting setir karena ada motor yang memotong jalan.
Nahas truk justru hilang kendali dan langsung terjun ke sungai yang saat itu tengah banjir.
Keto yang saat itu duduk di bak belakang tewas terseret banjir hingga lebih dari 100 meter.
Inilah Nurfaiza Haryani, penumpang angkot yang kondisinya kritis akibat luka parah di kepala.
Setelah angkot yang ditumpanginya menabrak dump truck di Jalan Raya Betoyo, Manyar Gresik, Jawa Timur.
Dengan kondisi yang kritis, ia terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Sementara Suhartono, sopir angkot, hanya mengalami patah kaki di sebelah kiri.
Kecelakaan ini terjadi begitu cepat hingga sopir dump truck tak bisa menghindari angkot dari arah berlawanan yang tiba-tiba keluar jalur.
Karena tingginya kecepatan mobil angkot, tabrakan pun tak bisa terhindarkan.
Dan berserakan di jalan raya.
Diduga kuat sopir angkot mengantuk hingga angkot yang dikemudikannya hilang kendali.
Kecelakaan ini juga mengakibatkan jalur Betoyo menuju Gresik maupun sebaliknya sempat macet lantaran bangkai angkot masih belum dievakuasi.